Kita ke informasi selanjutnya, teknik lukis, teknik cahaya dan juga fotografi bergabung dalam satu paket yang disebut light gravity.
Di Kota Bandung ada salah satu komunitas light graffiti yang dikenal dengan nama Barudak Urban Light Bandung atau BULB.
Anggota komunitas Barudak Urban Light Bandung atau BULB berkumpul setiap hari Jumat malam di Taman Kota Bandung.
Komunitas ini mengadakan kegiatan rutinnya yang disebut dengan hunting.
Dalam kegiatan hunting ini, para anggota terlebih dahulu membagi-bagi tugas.
Ada yang menjadi lighter atau pelukis cahaya, shooter atau yang mengambil gambar, dan model.
Kali ini saya mencoba menjadi seorang lighter atau pelukis cahaya dan akan membuat pola sayap dengan menggunakan lampu LED seperti ini.
Nah, untuk Anda yang pemula, Anda harus lebih fokus dalam membuat pola agar hasilnya sesuai seperti
Yang Anda inginkan. Mas, standby ya Mas ya, jangan gerak ya.
Komunitas yang berdiri sejak tahun 2010 ini memiliki anggota sebanyak 50 orang.
Sejak awal terbentuk, komunitas ini memang bertujuan untuk mengajak warga Kota Bandung agar dapat berkreasi dan melakukan hal positif di malam hari.
Kita gelap itu malah menjadi sahabat gitu.
Kita mengajak orang-orang.
Untuk tahu bahwa dengan melukis cahaya di media ruang yang gelap, itu kita bisa berimajinasi dengan seliar-liarnya.
Ada tiga jenis sumber cahaya yang biasa digunakan oleh bulb.
Lampu single stick, lampu solid, dan lampu POV.
Nah, adapun untuk teknik pemotretannya yang pertama.
Yang pertama, yang penting semua kameranya ada shutter speed lambat atau yang namanya low speed.
Terus ISO-nya biasanya kita pakai yang paling rendah.
Diafragmanya kita ambil di angka 11, 13, atau 16.
Tidak sulit untuk membuat pola-pola cahaya ini.
Hanya dengan menggunakan alat yang dapat memancarkan cahaya dan kamera yang mempunyai efek lambat atau low speed, light gravity sudah dapat dibuat.
Rizka Rizlia, Bandung.